Dinas Perhubungan Kota Bekasi, Jawa Barat.
Merazia parkir liar di area jalan protokol.
Atau jalan yang berdekatan dengan Stadion Patriot Candrabhaga Kota Bekasi.
Petugas merazia kendaraan roda 4 yang parkir sembarangan di pinggir jalan.
Dengan cara menggembosi ban kendaraan yang ditinggal pemiliknya secara sembarangan.
Berhati-hatilah bagi pengguna kendaraan roda 4.
Yang nekat memarkirkan kendaraannya secara sembarangan.
Pasalnya Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Rabu siang melakukan razia kendaraan, khususnya roda 4 yang parkir secara sembarang.
Seperti sejumlah kendaraan ini.
Parkir secara sembarang di jalan protokol atau Jalan Ahmad Yani.
Maupun sejumlah akses jalan yang berdekatan dengan Stadion Patriot Candrabaga.
Kendaraan roda 4 yang ditinggal pemiliknya ini.
Langsung digembosi dua ban mobilnya di bagian depan maupun belakang secara langsung.
Menurut petugas, razia parkir liar dilakukan.
Dengan menyisir sejumlah jalan.
Protokol baik di Jalan Ahmad Yani.
Jalan Sersan Arsat atau.
Jalan yang menghubungkan menuju Stadion Patriot Candrabaga.
Ini adalah bentuk kesiapan petugas.
Untuk memberikan rasa aman bagi warga, terlebih jelang Asian Games.
Untuk Asia Games mempersiapkan.
Untuk penyisiran kita dari tim Dalmas, tim Tindak.
Melakukan penyisiran di Jalan Ahmad Yani, Jalan Protokol.
Khususnya untuk parkir-parkir liar.
Baik online maupun kendaraan pribadi.
Kami melakukan penindakan maupun penghalauan.
Untuk mempersiapkan Asia Games.
Dari penyisiran petugas, sedikitnya 15 kendaraan roda 4.
Yang parkir sembarangan terkena razia oleh petugas.
Diketahui Stadion Patriot Candrabhaga yang berada di Jalan Ahmad Yani,
Bekasi Selatan, Kota Bekasi, rencananya akan menjadi salah satu venue Asian Games.
Untuk cabang sepak bola.
Eri Kustara, Bekasi.